Indonesia yang telah mencurahkan.
Hingga bisa menyajikan.
Persembahan yang sangat spesial.
Pada momentum hari ini.
Di antaranya di sini juga ada barisan.
Berkebaya Pertiwi Indonesia.
Jadi Pertiwi Indonesia ini sebagai inisiator.
Yang mengkoordinasi beberapa perkumpulan.
Organisasi komunitas perempuan.
Untuk bergabung dalam Kirab Budaya.
Bicara mengenai kebaya.
Kebaya goes to UNESCO.
Mengapa tidak? Menjadi usulan kebaya menjadi warisan.
Budaya Tak Benda UNESCO.
Betul sekali, kita juga menyaksikan.
Kelompok kirap pelajar SMP dan SMA.
Dari SMP Negeri 4 Jakarta.
Dan SMA Negeri 1 Jakarta Pusat.
Yang berpakaian adat Nusantara.
Perwakilan Raja-Raja Nusantara.
Dari 34 provinsi seluruh Indonesia.
Kita berikan tepuk tangan.
Kembali yang paling meriah.
Kita melihat Marisa ya.
Semangat momentum hari ini.
Terus terpancar dari pagi hingga sore hari ini.
Bersama kirap yang begitu meriah.
Dan begitu berwarna.
Bendera merah putih.
Memang ini bukan bendera asli Indonesia.
Yang dulu dijahit oleh Ibu Fatmawati.
pada oktober seribu sembilan ratus empat puluh
Yang asli itu.
Dan dijahit waktu itu sama Ibu Fatmawati.
Selama 2 hari.
Dan bendera itu digunakan.
dari tahun empat puluh enam hingga tahun enam puluh delapan
Kemudian harus disimpan.
Di Istana Merdeka.
Untuk itu digantikan.
Dengan bendera yang sekarang.
Dan para hadirin.
Untuk tetap berada.
Untuk Bapak dan Ibu.
Serta para hadirin.
Yang hadir kali ini.
Kami mohon para hadirin.
Untuk tetap berada.
Dari tempat duduk.
Dan masih ada.
Iya, kita sudah.
Namun Bapak dan Ibu,
Serta para hadirin.
Untuk tetap berada.
Di tempat duduk Anda.
Sang Merah Putih.
Kurun waktu yang sangat lama.
Demi momentum spesial hari ini.
Mari kita berikan tepuk tangan.
Untuk pasukan terbaik Indonesia.
Kita berikan tepuk tangan yang paling meriah.
Sudah menyajikan yang.
Hiburan pun masih berlangsung. Betul.
Berikut kita sajikan penampilan luar biasa.
Dari Dira Sugandi dan Andmesh Kamaleng.
Tanpa lukisan, beratap jerami beralaskan tanah, namun semua ini punya kita. Memang semua ini.
Agar rumah kita.
Oh, hanya bunga paku.
Namun semua itu.
Memang semua itu.
Lebih baik di sini.
Rumah kita sendiri.
Pagar rumah kita.
Hanya bunga paku.
Tumbuh di halaman.
Namun semua itu.
Memang semua itu.